Selanjutnya PSSI akan menggelar kongres luar biasa untuk memilih ketua, wakil ketua umum dan juga anggota komite eksekutif pada 2 November mendatang.
Pengamat sepak bola mengatakan kongres dengan agenda pemilihan ketua umum bak lebarannya para pemilik suara lantaran kerap diwarnai bagi-bagi uang.
Benarkah duit berbicara dalam kontestasi ini? Berikut liputannya.
Lengsernya Edi Rahmayadi 20 Januari lalu membuat PSSI tak punya ketua umum.
Tongkat estafet yang diberikan kepada Wakil Ketua Joko Driyono pun tak berjalan lancar.
Joko terjerat pidana hingga harus masuk penjara.
Situasi ini membuat PSSI buru-buru menggelar kongres luar biasa untuk mencari pengurus baru.
Koordinator Save Our Soccer Akmal Marhali mengatakan Kongres Pemilihan Ketua Umum yang dipilih 86 orang pemilik suara ini.
Lekat dengan nuansa politik uang.
Lebih banyak bicara money talk gitu.
Siapa yang ingin jadi ketua umum PSSI, maka mereka harus menyiapkan uang.
Bahkan kalau saya menyebut gitu kan, Kongres PSSI untuk pemilihan ketua umum PSSI itu lebarannya para stakeholder bola gitu.
Pernyataan Akmal bukan tanpa alasan.
Mantan Ketua PSSI periode 2011-2015 Djohar Arifin membenarkan adanya praktik politik uang dalam pemilihan Ketua PSSI.
Ada kongres ini ada barangkali oknum-oknum yang memanfaatkan.
Ya, Anda kan perlu dana untuk pemerintah daerah, udah bantu kita dong, nanti kita bantu pendanaan Anda.
Ini tidak boleh terjadi.
Istilah saya zaman ada praktek-praktek zaman jahiliyah.
Ada voter-voter, ya tidak bisa kita mungkiri ada voter yang nakal.
Bantu dong, kami ini cuma 6 orang, 7 orang.
Hotel cuma kasih untuk dua orang misalnya kan.
Tolong bantu. Ini kan termasuk yang diminta-minta.
Tapi tidak semua voter seperti itu. Ya.
Kami mengkonfirmasi sinyalmen ini pada Komite Pemilihan PSSI.
Adakah langkah khusus untuk mencegah politik uang dalam pemilihan Ketua Umum PSSI?
Kentut kali kan gitu kan, terdengar bunyinya, nyium baunya kan gitu.
Kalau komite pemilihan kan concern ke mekanisme pemilihan.
Sesuai statuta supaya mengalirkan.
Kalau yang itu, kalau di kita itu yang ngecek itu kan nanti komite.

Komite integritas itu yang memantau gitu kan.
Kita fokus, tapi kalau putaran uang pasti ada lah, ya kan.
Dalam arti bercandaannya kan gitu kan.
Mereka kan pasti perlu tiket pesawat. Nanti PSSI akan ganti tiket pesawatnya, itu biasa.
Kongres yang sedianya dilaksanakan Januari 2020.
Dimajukan menjadi 2 November 2019.
Dan akan diikuti 11 kandidat calon ketua umum.
Calon wakil ketua umum.
Dan 71 calon anggota komite eksekutif.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.